Pilpres 2019 di depan mata dan media sosial pun semakin panas.
Saya yakin Anda pasti juga merasakannya.
Tidak bisa melepaskan keriuhan Pilpres dari narasi yang dibangun di media sosial.
Dapur media sosial kini menjadi pusat kendali persepsi dan digunakan sungguh-sungguh oleh para politisi.
Kita bahas malam ini bersama narasumber ada Mas Adrian Zakari, analis media sosial TKN Jokowi Maruf.
Mas Ardian, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Bang Tova Mustafa Narawardaya, anggota BPN Prabowo Sandi.
Ini cukup terdengar gaungnya di dunia media sosial.
Bang Tova, terima kasih ya.
Di antara waktunya yang padat, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Mas Ismail Fahmi, analis media sosial Drone Emprit.
Terima kasih sudah hadir.
Saya ke Mas Ismail dulu deh kalau melihat pergerakan yang sekarang.
Kan memang sebelum-sebelumnya mungkin dari beberapa lembaga survei juga sudah menunjukkan siapa yang unggul di medsos.
Dan sebagian besar bersepakat yang militan di sini 02 katanya lebih unggul di medsos.
Kalau dari drone emprit analisisnya.
Sejauh ini sampai sekarang.
Ya, ini yang menarik, Mbak.
Sejak debat terakhir.
Yang keempat berarti ya?
34 ya.
Itu tren dari 02 itu meningkat.
Biasanya tren percakapan tentang Pak Jokowi itu.
Di Twitter, di media online, di mana mana selalu tinggi.
Maka saya heran mendekati debat yang terakhir kemarin, keempat.
Itu kok landai agak turun.
dan kemudian dua
02 naik luar biasa.
Itu terjadi hingga.
Itu tone negatif dan positif sama atau bagaimana?
Pertama dari situ ya.
Ini tren volume saja luar biasa.
Secara tren sentimen juga berbeda.
Juga jauh lebih positif.
Kemudian ketika kita lihat lagi percakapannya ya.
Misalnya tentang Pak Jokowi, tentang Pak Prabowo misalnya.
Nah, Pak Jokowi sangat tinggi.
Tetapi terbagi jadi dua kelompok.
Artinya kan ada dua klaster yang membicarakan Pak Jokowi.
Dan 02.
Kalau 02 ngomong tentang Pak Jokowi pasti negatif.
Artinya itu cukup besar.
Dan kemudian kalau kita lihat dari yang sisanya yang dari 01 tadi.
Yang bercakap tentang Pak Jokowi.
Kemudian saya analisis lagi beberapa tagar ya.
Ada tagar yang kemarin saya lihat itu.
Misalnya tentang baju warna putih tuh. Ya.
Putihkan Jakarta, putihkan GBK.
Pada saat itu kemudian muncul putih adalah Jokowi ya.
Hari Minggu kemarin ya?
Itu kemudian saya jadi in case.
Bagaimana sebetulnya kekuatan dari dua kubu.
Awalnya tinggi dari.
Jelas nggak tertandingi, luar biasa besar.
satu juga sangat tinggi
Saya lihat all out juga, all out juga.
Nah, ada satu mekanisme yang saya lihat.
Apakah ini akunnya natural atau tidak.
Di Twitter itu ada persyaratan, Mbak.
Bahwa kalau kita mau nge-tweet itu harus natural.
Tidak boleh spam.
Spam itu kalau tweetnya sama berulang-ulang itu nggak boleh.
Ada indikasi kalau di saya itu.
Bagaimana setiap tweet itu mendapatkan interaksi.
Engagement gitu ya.
Kenapa ini percakapan tinggi?
Misalnya dari tagar.
Tetapi engagementnya rendah.
Sementara kalau yang dari 02.
Percakapannya yang di tweet itu nggak banyak.
Tapi engagementnya sangat tinggi.
Nah, ini kemudian kita lihat.
Saya pernah analisis sebelumnya soal.
Apa buzzernya lebih oke yang 02 atau gimana?
Nah, ini yang menarik.
Militansi itu adalah ketika.
misalnya dari dua
Itu langsung itu ratusan.
Gampang sekali beliau itu mendapatkan ribuan retweet.
Sementara kalau dari influencers
Untuk mendapatkan ribuan itu.
Semakin susah di akhir-akhir sekarang ini.
Jadi yang terakhir menarik.
Sampai harus ada giveaway.
Ketika nge-tweet kan nggak dapat respon.
Kemahalan, jangan apa ya.
Oh, itu tinggi sekali.
Tapi itu pun akhirnya kan nggak bisa lama-lama.
Terus kemudian harus didorong dengan tweet tweet yang mirip gitu.
Itu dari pihak luar, bagaimana dengan 01?
Ya, saya rasa itu adalah sebuah framing dari sebuah analisa ya.
Artinya kita tidak bisa melihat hanya dari satu sisi tools analisa.
Seperti yang di drone emprit yang barusan dikatakan oleh Mas Ismail.
Tapi kita juga harus memperhatikan beberapa tools analisa.
Karena analisa itu ada yang kuat di Twitter.
ada yang kuat di facebook
Nah, sementara dari data yang kita bedah di salah satu tools analisa, itu ternyata dalam
7 hari ke belakang ini Jokowi.
Saya berbicara semua.
All platform itu Jokowi Amin masih unggul saat ini di sosial media.
Dan secara volume pun cukup tinggi.
Dan jika dikatakan misalkan ada pelemahan di salah satu platform saat ini, kita justru.
Saat ini semakin menguatkan konsolidasi kita.
Dan kita juga sedang meningkatkan engagement rate-nya juga.
Selain meningkatkan view untuk video misalkan.
Kemudian untuk meningkatkan impression untuk di Twitter.
Dan juga kita meningkatkan reach untuk di Facebook.
Kita juga meningkatkan interaksi dengan orang-orang agar lebih banyak obrolan.
Tapi interaksinya organik atau tidak?
Maksudnya interaksi yang terjadi secara natural atau memang kan memang kalau misalnya dunia.
Buzzing itu kan misalnya ada satu yang influencernya, terus kemudian ada yang.
Tektokannya gitu kan itu juga.
Ya, saya rasa menjelang pilpres seperti ini dan memang ketika di akhir Maret lalu ada perubahan.
Algoritma dari Facebook, Instagram dan juga mungkin WhatsApp karena mereka sempat down.
Itu maintenance dari servernya dan itu ada perubahan algoritma di sana dan itu semakin
Artinya tidak mungkin akun yang baru dibuat itu bisa langsung membahas sesuatu, mengepost.
Artinya apa yang terjadi saat ini kita tidak terlepas juga dari kontroversi mengenai apakah.
itu bot atau bukan
Gitu kan, tapi.
Kita punya definisi tersendiri dengan memisahkan bot di luar itu semua interaksi.
Dari Jokowi Amin saat ini masih cukup tinggi dan interaction rate-nya pun cukup tinggi.
Tapi kalau misalnya Anda pernah lihat nggak tim samping, apa yang kira-kira apa ya militansinya?
Anda lihat nggak dari tim
Kalau kita berbicara tentang militansi, artinya kita berbicara dalam ranah yang sangat subjektif.
Ketika Mas Ismail berbicara, ini sangat militansi, itu kan subjektif ke 02 sebetulnya.
Dalam kaitan itu ya.
Tapi pada saat ini kita tidak bisa bilang yang satu militan, yang dua tidak militan. Atau
satu militan yang dua juga tidak militan
tapi kan banyak hasil hasil
Banyak hasil-hasilnya juga kemudian menunjukkan 02 menang di medsos.
Dari
Drone Emprit menunjukkan ada ketika saya membaca artikel di Drone Emprit, terutama ketika
Membahas tentang GBK dengan pencerahan GBK, artinya tren tentang GBK tersebut seolah-olah.
Itu sangat besar sekali.
Sangat masif sekali.
Tapi ketika kita gabungkan semua platform.
Mulai dari Facebook, Instagram, Twitter, online, blog.
Ternyata Jokowi masih unggul.
Kalau Mas Tova, tapi kalau misalnya dilihat tadi makanya saya katakan sejak di awal, Anda.
Termasuk yang satu mencuit, kemudian banyak sekali langsung interaksinya terjadi.
Nah, selama ini untuk yang sekarang sejak dari awal kan tentu saja dijaga interaksinya.
Tapi kalau misalnya kepada teman-teman, misalnya teman-teman tim buzzingnya dua.
Itu bagaimana memastikan itu satu panduan gitu misalnya?
Karena pasti semuanya panutannya Bang Tova nih.
Jadi kalau saya ini saya influencer ya.
Saya hanya membuat original content.
Saya jarang sekali nge-retweet. Meskipun follower saya tidak banyak ya.
Tapi saya lebih banyak membuat original content.
Nah, saya mencoba untuk membuat satu kreasi konten itu yang meskipun dianggap berani.
Wah berani, tapi kok nggak pernah ditangkap polisi.
Itu menurut para follower gimana caranya sih gitu.
Mereka mempelajari isi tweet saya itu.
Misalkan ya kita mencoba menjatuhkan citra Pak Jokowi gitu.
Tapi kok tidak kena undang-undang ITE misalkan.
Itu saya coba untuk.
Udah jago berarti ya?
Saya coba nyari-nyari celah-celahnya.
Karena yang dianggap menarik itu di situ sebenarnya.
Kalau hanya ngetuk ngetuk biasa, mengquote itu biasa saja.
Tapi bagaimana kemudian kita berani meniti di atas rambut di belah tujuh gitu.
Tapi kok tidak jatuh gitu.
Ternyata menarik bagi para follower saya itu.
Wah, ini menarik ini ya.
Yang semula mereka menjadi buzzer hanya meretweet.
Lalu mereka meningkat menjadi content creator.
Jadi lebih kreatif lagi membuat konten sendiri dengan meniru gaya-gaya saya.
Lah orang seperti saya ini banyak saya.
Ferdinand, Panca, ada Johnson.
Itu mereka mencoba berbeda.
Saya dengan mereka berbeda.
Nah, oleh karena itu.
Itu yang pertama, soal kreativitas membuat konten.
Dalam kondisi sekarang.
Ini kami terancam.
Jadi ada ancaman nanti kalau follower apa tuh netizen-netizen yang mereka punya pengaruh itu akan di take down.
Itu ancaman yang kita terima kemarin-kemarin.
Dan itu ternyata betul.
Via apa ancamannya?
Melalui broadcast kan ada.
Semula kita nggak percaya.
Tapi dalam kenyataannya ternyata Ferdinand ambruk.
Kemudian Panca ambruk.
Banyak yang ambruk.
Artinya influencer yang kita punya itu semua pada tumbang semua kecuali saya.
Saya tidak membuat tagar.
Karena ukuran mereka adalah tagar.
Jadi di beliau ini saya kadang-kadang jengkel.
Karena nama akun yang masuk namanya paling gede di itu pusaran klaster itu.
Itulah yang tumbang.
Maka saya nggak mau buat tagar.
Bagi saya nggak tegar.
Karena kalau saya bikin tagar.
Lalu kemudian apa?
Di gambar dia itu.
Banyak anak buahnya yang anu itu kanan kiri itu yang warna-warni itu.
Saya pasti ditumbang.
Di take down itu.
Nggak tahu siapa naik down.
Jadi saya nggak pakai tagar.
Oleh karena itu kemudian mereka pada.
Survive berarti ya?
Sampai saat ini saya nggak pernah di take down.
Saya juga heran.
Sampai hari ini kok aman-aman saja akun saya itu kan.
Saya kadang-kadang heran.
Oleh karena itu dua langkah ini saya lakukan sampai sekarang.
Sementara yang lain ada.
saya gak tau orangnya yang mana
Cuma dia mendukung 02.
Sekarang ditangkap polisi itu.
Itu juga sudah tumbang.
Banyak sekali seperti itu.
Mereka bukan BPN.
Nuansanya adalah aroma 01.
Jadi mendukung 02.
Cuman mereka kadang-kadang hati-hati.
Hari ini saya ingatkan.
Karena akun-akun yang semacam ini banyak anonim.
Yang membangun kepercayaan kepada 02.
Supaya cuitannya dipercaya.
Tapi suatu saat dia membuat blunder.
Atau membuat hoax.
Semua dianggap itu sebuah ke anu apa?
Bisa dipercaya akunnya itu.
Tapi suatu saat dia membuat hoax.
Lalu kita nggak berpikir lalai.
Ya yang retweet ini kena ditangkap polisi kena undang-undang ITE.
Mendekati 17 April.
Itu artinya akunnya tidak dari.
Hanya mengkondisikan diri.
Mimicking untuk ke 02.
Padahal tujuannya berbeda.
Ini kan sudah politik urusannya.
Saya nggak tahu ini peliharaan siapa.
Tapi seperti ini banyak.
Nama-nama hampir sekitar 400-an akun seperti itu banyak.
Ini meskipun dibuat tahun 2014.
Tapi baru aktif itu bulan lalu.
dibuat tahun dua ribu sembilan
Tapi aktif baru 2 bulan lalu.
Dia membangun kepercayaan.
Bahkan ada akun namanya Diablo.
Namanya digembok asli.
Itu membuat blunder sekali.
Dia mendukung satu.
Tapi dia membelejeti dokumen dokumen yang ada di para elit 02.
Kan mereka nggak berpikir langkah ini merugikan Pak Jokowi sebenarnya.
Ada kakak diungkap.
Foto-foto pribadi diungkap.
Dari mana dia?
Saya nggak tahu siapa ini.
Tapi nggak mati-mati.
Coba kalau itu dimiliki 02.
Tapi ini nggak awet.
Jadi ini blunder-blunder yang nggak boleh terjadi sebenarnya.
Kalau 01 sadar ini seharusnya di take down.
Tapi sebenarnya kalau misalnya koordinasi.
Koordinasi hal hal seperti itu.
Apakah kemudian untuk apa ya?
Konten-konten yang kemudian disiapkan itu ada koordinasinya atau tidak sih sebenarnya untuk 01 kemudian 02?
Nanti ya kita bahas setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Prime.
Ya, bagaimana dengan koordinasi para buzzer politik ya?
Politik dan juga produk.
Kami punya grafiknya.
Bagaimana dari rekrutmennya dulu kita lihat seperti apa rekrutmennya.
Kita lihat grafiknya berikut ini.
Bisa di layar yang besar.
Ini dia kita lihat.
Scouting atau seleksi berjenjang ya.
Jadi pertama memantau akun yang aktif di media sosial.
Kemudian menyeleksi akun yang aktif dan masuk ke grup chat satu.
Kemudian seleksi akun paling aktif di grup chat satu.
Masuk grup chat dua.
Jadi semakin disaring, semakin disaring.
Individu paling aktif akan diundang untuk bertemu dengan koordinator buzzer.
Kalau koordinator buzzer ini kalau tadi Bang Tova kan bilang mereka jadi followernya Bang Tova tapi secara natural mengikuti.
Jadi saya tanya soal koordinator buzzer ke Adrian nih.
Ada yang begini begini atau bagaimana pola rekrutmennya?
Saya justru bingung ini dari mana sumbernya, maksudnya dari peta dari CNN sendiri kah?
Ini dari CNN Indonesia.
Dari CNN Indonesia.
Ya, kami melakukan wawancara dengan beberapa orang yang mengaku menjadi buzzer dan juga koordinator buzzer.
Dan begini polanya yang diungkapkan oleh mereka.
Betul, kalau saat ini yang ada itu adalah relawan.
Relawan yang terdiri dari influencer.
Influencer itu juga mungkin memiliki banyak sekali followers yang juga buzzer.
Artinya semuanya mengalir natural dan organik.
Artinya kita ketika influencer tersebut pada saat ini mengikuti kampanye Jokowi.
Ada yang begini-begini maksudnya.
Kalau kita berbicara seperti ini kan scouting yang dari CNN gitu kan.
Apakah dari BPN juga menggunakannya, saya juga kurang tahu.
Tapi ini talent scouting seperti ini adalah talent scouting yang memframing bahwa ada rekrutmen buzzer seperti ini.
Artinya ketika kita berbicara tentang brand marketing, mungkin ada seperti ini.
Mungkin ini profiling untuk merekrut orang-orang yang di brand marketing.
Tapi pola ini tidak digunakan ya?
Ini kan berbeda ketika kita bicara tentang politik.
Artinya pola perekrutan seperti ini pun hampir tidak ditemukan kalau untuk di TKN sendiri.
Jadi kalau misalnya pola yang digunakan seperti apa?
Kita dari relawan.
Unsur relawan dan juga influencer yang memiliki kepedulian yang ingin Jokowi naik dua periode lagi.
Artinya mereka mengumpulkan, mengajak followers mereka untuk terlibat aktif.
Untuk meng-engage setiap posting yang mereka lakukan.
Untuk berkomentar, untuk memberikan likes, untuk memberikan reaction.
Atau mereka mereshare ketika Jokowi Amin melakukan live streaming di Facebook mereka.
Mereka akan memberikan reaction, mereka komen, mereka mendukung, mereka mereshare.
artinya dan para followers mereka pun mereshare
Peran dalam setiap kampanye yang dilakukan oleh Jokowi Amin saat ini.
Ada berapa influencernya kalau misalnya dilihat?
Kita tidak berbicara angka.
Tapi kalau saat ini ternyata Jokowi Amin di sosial media sendiri masih unggul di atas kubu sebelah.
Artinya jumlah kita yang mendukung dari relawan dan juga influencer artinya lebih banyak.
Untuk koordinasinya, untuk kontennya sendiri disiapkan atau tidak sih kalau di situ?
Kalau untuk konten sendiri sebenarnya seperti ini.
Diserahkan kepada masing-masing.
Mengalir, mengalir. Kan kita punya ada relawan, ada berbagai macam relawan seperti ada teman Jokowi, ada Projo dan macam-macam itu juga mereka siap untuk meng-create konten sendiri untuk menyebarkan ke mana-mana gitu, menyebarluaskannya.
Dan termasuk juga ketika misalkan mereka, kita tidak bisa hindari juga mereka akan aktif di grup mereka, di komunitas mereka dengan menggunakan social messaging misalkan seperti WhatsApp atau dengan itu kan itu adalah pola yang mereka bangun untuk komunikasi gitu.
Artinya ketika misalkan dikatakan, oh ini ada pola pertama masuk chat satu, chat kedua, itu kan sebuah framing yang mungkin memang dianalis oleh tim CNN seperti itu.
Tapi itu tidak digunakan ya?
Tidak digunakan. Pola seperti ini tidak ada.
Untuk di TKN.
Mas Ismail, tapi kalau misalnya dilihat sekarang polanya, pola penyebaran informasi dari 01.
Kalau misalnya Drone Emprit melihat di medsos Twitter misalnya, itu seperti apa sih?
Dari percakapan-percakapan saja atau memang
Ada yang masif dengan tipe narasi yang sama atau bagaimana?
Ya, ada perbedaan di antara keduanya.
Yang Drone Emprit lihat itu adalah kita kumpulkan semua percakapan, hashtagnya apa atau kata kunci kita buka.
Jadi misalnya tadi kalau ditanya ini adalah satu tool drone emprit, kita buka metodologinya, tool yang lain bisa mencoba.
Persis sama. Seharusnya kalau dengannya sama hasilnya akan sama ya.
Terus kemudian kita tangkap.
Ada most shared image, jadi meme-meme yang paling banyak di share.
Saya sering kasih itu.
Video-video yang paling banyak di share.
Misalnya kita lihat menggunakan kata kunci Pak Jokowi sama Prabowo ya.
Yang paling sering yang menarik adalah banyak kreasi yang sangat kreatif dari 01.
Meme-nya itu bagus.
Misalnya soal infrastruktur itu dibangun sangat bagus.
Terus kemudian banyak data, banyak fakta.
Kemudian ada logo.
Infografis ada 01 misalnya gitu.
Terus kemudian saya bandingkan misalnya pada hari yang sama ketika ada isu besar, kegiatan besar dari.
Apakah ada semacam itu gitu ya?
Kebanyakan mereka adalah mereka ambil dari kayak foto-foto aja.
Lagi rame, ada foto-foto itu yang di-share.
Atau kalau enggak potongan gambar di online news.
Misalnya dari Detik, dari Kompas yang cocok dengan dia.
Kemudian itu kemudian mereka share.
Jadi lebih banyak menggunakan apa yang ditemukan oleh.
Cuplikan CNN Indonesia.
Juga pernah tuh.
Kalau dibilang istilahnya kan framing.
Dia tuh memilih.
Dia memilih artikel-artikel yang cocok dengan mereka.
Jadi yang menarik dari kedua kubu itu.
Yang satu saya kira jauh lebih siap.
Jauh lebih siap dari materi.
Meme-nya udah siap.
Tagarnya sudah siap.
Jam berapa langsung des kelihatan.
Terus kemudian yang kubu 02 mereka juga ada modelnya.
Ini saya lihat memang ada beberapa tokoh yang Mas Mustafa tadi marah sama saya. Saya pernah.
Pernah dikritik juga.
Tolong jangan di share itu yang top influencers.
Karena pernah saya ditanyain juga.
Salah satu sama El Diablo.
Gak lama setelah itu kan banyak di take down.
Nah, saya lihat perhatian memang ada.
Ada kata yang menarik.
ini dari dua
Misalnya.
Kata kunci berikutnya adalah.
Jadi maksudnya udahlah.
Udah kan tagar itu.
Kalau saya lihat mungkin istilah militansi itu ya.
Mereka tinggal ngikutin saja.
Oke, dari pimpinan.
Dari tokoh beberapa.
Ada lima atau berapa lagi gitu.
Tagarnya ini yang dipakai.
Termasuk salah satu pimpinannya ini?
Yang ada di depan kita sekarang?
ada lagi yang yang lain
Bisa dilihat tuh di most shared itu ada mereka.
Mereka sangat konsisten.
Mereka sangat terpusat.
Ketika mau mengangkat sebuah tagar.
Makanya nggak heran.
Dalam waktu yang sangat singkat.
Dengan sangat mudah.
Itu bisa trending topic Indonesia.

Karena obrolan mereka misalnya.
Emak-emak gitu ya.
Ngobrol, jemput anaknya.
Kasih tagar itu.
Kasih tak.
Mungkin itu yang kemudian analisisnya.
Kemudian dikatakan ini toolsnya bagaimana.
Kadang juga ada yang jualan apa.
Juga menggunakan tagar-tagar itu.
Misalnya untuk dilihat gitu kan.
Mas Ismail ya.
Secara tools sebetulnya.
Saya senang ada beberapa ya.
Misalnya ada Iwulung itu saya lihat.
Ada banyak media-media.
Berbasis big data.
Buat saya sendiri.
Saya mau melakukan edukasi buat publik.
Saya terbiasa waktu S3 itu bikin paper.
Itu selalu ada metodologi.
Mitologi kata kuncinya apa yang dipakai.
Ada nggak filter?
Itu adalah metodologi yang sangat jelas.
Bagaimana data ini diambil.
Perbedaan data itu.
Bisa menghasilkan perbedaan hasil juga.
Harapannya yang lain juga melakukan yang sama.
Tapi kalau nggak di share metodologi.
Nah, ini kalau lead yang dari 02.
Memang ada key leadernya.
Atau gimana sih, Mas Taufan?
Sebenarnya itu nggak sengaja itu.
Misalkan ada namanya Kang Purwa.
Itu sebenarnya bukan 02 itu.
Nggak jelas, saya juga nggak kenal orangnya siapa.
Cuman pola-pola lain lah.
Oleh Kang Purwo itu.
sekarang orang orang di s tiga
Take down juga, gantikan.
kalau di s tiga
kalau di s tiga
kalau di s tiga

Quote dia banyak sekali, engagementnya itu banyak sekali. Orang membicarakan.
Isi dia apa konten dia itu banyak sekali sehingga menjadi viral. Jadi kalau di kami kalau mau kembali.
Sedikit soal perekrutan kami nggak ada, bukan nggak ada, pernah mencoba tapi ternyata nggak bisa. Karena
Terinspirasi oleh Jasmev, Jokowi Ahok, sosial media volunteer. Dulu itu kan paling terkenal loh.
Sangat solid, ada ratusan komputer, seragamnya kotak-kotak dulu, menginspirasi pada kami.
Tapi kalau kita mau merekrut mereka ternyata nggak bisa. Kenapa? Nama-nama yang ada di misalkan sekarang.
Mendukung 02. Itu belum tentu dia akan permanen 02 karena mereka nyamar. Tadi yang saya bilang membangun.
Kepercayaan, tapi pada akhirnya mereka merugikan 02. Oleh karena itu kadang-kadang saya lakukan.
Sebaliknya pakai otak kanan saya. Orang akun-akun yang semula tampaknya.
Dua itu kan saya harus pelajari masa lalunya. Ternyata mereka kadang-kadang nggak hati-hati.
Masih ada tweet-tweet mereka masa lalu yang mereka sebenarnya 01. Itu langsung saya minta.
Report. Kayak begini banyak ribuan. Langsung saya gerakkan, ayo kita report seperti ini, kita ras ya.
Kita ras supaya tidak menular kepada yang lain. Sehingga para pendukung 02 yang alami-alami ini.
Ya, supaya tidak terpengaruh kepada yang pendatang-pendatang penyusup seperti ini.
Dan saya yakin sekali para infiltran ya di dunia maya itu sangat banyak dan mereka beragam.
Sekali cara-caranya saya mengatakan banyak jebakan Batman. Bahkan dalam beberapa hari terakhir ini saya nyaris sekali.
Menjadi korban jebakan Batman itu seperti yang dilakukan oleh koboi itu, maka saya mulai.
Mempelajari, ternyata ini seperti sebuah profesi, menjebak seseorang menggunakan tweet itu.
Menggunakan data-data. Dulu kan Jasmev itu kan suka zaman dulu, misalkan ya, membuat grafis.
Infografis tentang sesuatu yang sebenarnya itu abal anu, bohong. Misalkan jalan tol di Papua nggak ada, tapi ditulis.
Itu sebenarnya di Australia. Ada lagi kalau berapa itu di, tapi sebenarnya itu bohong.
Tapi kan nggak dibantah. Baru ketahuan kemudian itu bohong, lalu itu menjatuhkan pamor petahana.
Itu kalau sebenarnya dari awal itu apa namanya ketahuan, itu pasti hancur kelompok-kelompok yang mengorganisir seperti ini.
Nah sekarang pasti tidak ada. Maka Mas Fahmi saya yakin sekali tahu, kami nggak ada misalkan memproduksi meme.
Memproduksi dengan persiapan yang profesional nggak ada.
Maka Mas ini lebih siap dia. Mas Adrian. Mau produksinya itu lebih siap. Kami nggak ada seperti itu.
Kita alamiah banget itu, betul alamiah.
Karena memang tidak ada modal, tidak ada uang, tidak ada alamiah aja.
Tapi memang kalau di medsos itu kan sekali lagi itu blurry ya, itu dunia yang sangat.
Kalau misalnya dikatakan 01 bulunya seperti 02, 02 bulunya seperti 01.
Itu kan agak sulit dilihat atau justru mudah. Kontra narasinya sekarang bagaimana?
Nanti kita bahas setelah jeda, tetap bersama kami.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ini ada beberapa data yang akan kami tunjukkan kepada Anda.
Ini data awal yang tadi Mas Ismail sampaikan di awal, Mas Ismail Fahmi dari Drone Emprit.
Ini dia perang tagar dalam tanda kutip putih.
Ini sekarang diidentikan dengan dua kubu ya sekarang akhir-akhir ini kemudian sejak tanggal hari Minggu itu ya.
Mas Ismail mungkin bisa dijelaskan nih apa saja.
Jadi pada hari Minggu itu dari kubu 02 sudah menyiapkan dua tagar, putihkan Jakarta.
Kemudian turun, kemudian dia putihkan GBK, eh sorry, putihkan GBK dulu, kemudian putihkan Jakarta.
Terus dari kubu 01 tidak mau kalah juga, kemudian bikin Menyatu Putih Jokowi.
Dia ada putihnya.
Ini kebetulan pas di pertengahan hari, kalau sampai di akhir hari cukup tinggi juga itu percakapannya.
Jadi saya ambil perbandingan antara tiga itu, putihkan GBK, putihkan Jakarta, sama baju putih Jokowi.
Ini posisi yang terakhir yang mana nih? Yang paling kanan ya?
Yang paling kiri ya? Oh iya, oke.
Oke, itu dia.
Satu sendiri juga ada baju putih Jokowi sama menyatu putih Jokowi.
Jadi ada dua tagar yang mengandung kata putih.
Iya, kita lihat yang berikutnya. Kita lihat yang berikutnya nih dari drone emprit.
Nah, ini kelihatan tren.
Ya, ini dalam tanggal 6 April saja.
6 April saja.
Mulai dari dini hari itu sudah ada kan percakapan dari putihkan Jakarta sampai putihkan GBK.
Putihkan Jakarta turun, kemudian putihkan GBK naik, terus kemudian baju putih Jokowi naik gitu ya, baru muncul.
Tapi ini tidak dicek untuk narasi positif atau negatifnya?
Ingin mengetahui bagaimana.
Pasti yang pakai tagar ini adalah dari kubu masing-masing kan.
Pasti positif lah kita anggap aja asumsi.
Kita lihat berikutnya, ini dia.
Ini hanya total saja.
Ya memang agak berbeda, jauh sekali bedanya.
Saya kira sangat wajar kenapa yang putihkan GBK sama Jakarta itu sangat tinggi.
Karena mereka kan punya acara.
Jadi mereka semangatnya itu jauh lebih tinggi.
Sementara kalau dari 01 sifatnya kan lebih ikut-ikut.
Rusuhin ya, ganggu-gangguin ya.
Colek-colek dikit istilahnya.
Boleh di sebelumnya nggak?

Sebelumnya, boleh sebelumnya.
Boleh disampaikan, diperlihatkan sebelumnya? Sebelumnya ini pertama kali.
Oh, yang tadi awal ya.
Oke, yang awal.
Ini kan sudah bisa dilihat baju putih Jokowi menyatu putih Jokowi.
Lalu di sana tadi kan tidak ditampilkan.
Kita nggak gabungkan.
Memang kita nggak gabungkan dua tagar.
Kita ambil satu tagar.
Masing-masing juga satu
Tadi dua kok.
Coba lihat di yang sebelumnya.
Artinya gini, Mak.
Ini ada framing juga.
Bahwa kita tuh Mas punya Drone Emprit sebagai tools yang sangat kredibel.
Tapi ingat bahwa tools itu juga kita harus mengecek juga.
Bahwa ada beberapa tools juga yang kita harus berimbang.
Ketika menampilkan dua Prabowo, tampilkan juga dua Jokowi.
Kan ada tuh jelas tuh.
Ada dua baju putih Jokowi.
Kalau digabung juga masih kalah.
Ya, kita tidak percaya.
Tapi berbicara tentang penempatannya.
Jadi ketika ini memframing menurut saya ya tidak bisa dibandingkan head to head juga.
Putikan GBK langsung dibandingkan dengan 11 ribu cuitan gitu loh. Oke. Dan ini kan.
Hanya di tagar kan.
Sementara kita tuh daily-nya itu kita tuh sebetulnya kita tidak hanya Twitter.
Ada juga Instagram.
Ada di YouTube gitu.
Tapi kalau misalnya sekarang kita bicara soal yang tadi sebelum jeda kami mau membahas itu adalah.
Bagaimana sekarang dengan kontra narasi?
Jadi misalnya ada narasi negatif.
Kalau misalnya 01 tuh gaya serangnya bagaimana?
Karena kalau misalnya saya lihat kan gayanya bertahan.
Jadi misalnya soal katakanlah ekonomi atau misalnya Ibu Pertiwi diperkosa kalau yang kemarin dikatakan Pak Prabowo.
Kemudian kan biasanya kalau dari 01 kemudian paparan data.
Hanya itu saja atau ada gaya lain juga sih misalnya?
Rasanya kalau kita berbicara untuk konten di sosial media, data-data sudah banyak.
Data-data tentang keberhasilan Jokowi selama 4,5 tahun ini sudah.
Sudah kita berikan dan termasuk juga program ke depannya.
Artinya dalam sosial media itu konten-konten yang kita berikan untuk masyarakat agar masyarakat lebih tahu tentang kinerja dari pemerintahan saat ini.
Dan juga ke depannya bagaimana visinya Pak Jokowi, seperti itu yang kita gaungkan.
Artinya yang saat ini sebetulnya.
Nggak ada yang balas-balas misalnya, nggak ada kontra narasi per kasus per kasus gitu nggak?
Sebetulnya gini, Pak Jokowi mengatakan bahwa ini adalah pesta demokrasi.
Jangan dinodai dengan hal-hal yang negatif, dengan hal yang pesimis gitu loh.
Artinya kita juga harus menghindari kabar-kabar hoax tersebut.
Dan ketika ada take down Twitter ya kita tidak bisa menghindar.
Dari Twitter juga menyaring bahwa ini ternyata terindikasi hoax.
Ini terindikasi menyatakan ujaran ujaran yang negatif.
Jadi ketika ada Twitter memperketat algoritmanya menjelang pilpres atau memang mereka dari pusatnya yang di US mereka memperketat itu, ya itu algoritmanya mereka.
Dan katanya ketika misalkan itu di take down malah mencari kesalahan ini pasti ada sesuatu nih.
Artinya kan itu memframing sesuatu.
Tapi berarti itu tidak dibalas.
Nggak mungkin nggak dibalas.
enggak dibalas kan mas pasti dibalas juga kan
Kita kan bahasnya dengan Pak Jokowi selalu membahasnya dengan kerja nyata.
Tapi maksudnya di medsos, kerja nyatanya medsos ya keluar juga dong kerja nyatanya di medsos.
Itu kan kalau dari beberapa relawan-relawan misalkan atau juga influencer yang misalkan membalas serangan-serangan yang dilancarkan oleh kubu sebelah kan itu dari influencer juga gitu mereka.
Tapi kalau dari kita sendiri di TKN sendiri kita menjaga batas batas tersebut supaya kita juga tidak ingin menyerang.
Kita juga tidak menyerang dan kita ingin menunjukkan bahwa ya.
Ini Jokowi apa adanya.
Makanya putih bersih, dan emang Jokowi ketika menyatakan bahwa putih itu adalah kita, ya memang Jokowi bersih seperti itu.
Sekarang putih diklaim dua pihak ya, oke, semua putih.
Kalau Bang Tova, kontra narasinya nih gayanya, karena kan gayanya berbeda nih sekarang.
Kalau kontra narasinya 02.
Jadi kan kita ada dua namanya, negatif campaign boleh, lalu ada negatif boleh, tapi kalau black campaign nggak boleh.
Lalu kita nyasarnya Pak.
nyasarnya pada negatif kimpinnya
Kekurangan-kekurangan Jokowi boleh dong kita kupas, asal tidak memfitnah.
Oleh karena itu kalau kemudian ada akun-akun seperti saya akun ortonim ya, bukan anonim.
Saya terbuka, foto saya asli, nama saya asli, saya membelejiti Jokowi, saya nggak pernah masuk penjara.
Karena apa ya, memang itu negatif Jokowi memang yang saya ungkap.
Tetapi kalau kemudian di take down akun anonim wajar. Karena anonim tidak, pemiliknya nggak jelas.
Maka tadi saya sebut yang Diablo itu tidak pernah di take down.
Nah, di mana persoalannya kita bisa meraba sebenarnya.
Coba bayangkan, sekarang kalau kemudian yang diancam itu adalah oposisi, sebenarnya ini nggak wajar menurut saya.
Yang biasanya terancam itu adalah petahana.
Petahana merasa terancam karena oposisi ini kan biasanya menyerang ya.
Tapi sekarang kondisinya terbalik, yang diancam itu adalah oposisi.
Di sini ada yang ada masalah sebenarnya, cuma saya nggak bisa mengungkapkan.
Kenapa yang panik itu penguasa?
Bukan oposisinya, kan begitu.
Oleh karena itu.
Dan itu di medsos terlihat kalau menurut
Kali itu sudah rahasia umum.
Artinya orang udah mengetahui betul lah itu.
Jadi udah tahu betul lah ini rahasia umum, orang tahu.
Oleh karena itu, apa yang kabar yang saya tangkap misalkan soal take down, memang tidak ada.
Tapi pemerintah ada kerjasama dengan mereka.
Saya tahu betul ada MOU kerjasama itu.
Soal detail MOU seperti apa tentu saya nggak mau ungkapkan.
Yang jelas kerjasama antar platform.
Dengan pemerintah, saya yakin ada poin-poin yang terkait dengan kepentingan penguasa.
Kita tidak membicara pada ranah tersebut gitu loh.
Kan kita membicarakan bahwa platform tersebut ya sampai saat ini mereka masih mereka sampai di US loh untuk merubah algoritma itu bukan.
Lah nyatanya chat HRS itu ke mana-mana kok fotonya apa itu perempuan-perempuan itu.
Kita kan tidak berbicara ke arah yang lain.
Setelah kerjasama itu. Loh, jangan gitu.
Artinya jangan keluar dong dari ranah yang kita perbincangkan.
Nggak boleh larang-larang, ini ngomong bebas.
Lalang. Iya, saya juga.
Jadi kerjasama antara pemerintah dan platform itu setelah kerjasama tanda tangan itu nyata sekali, terdengar sekali, terasa sekali, terasa sekali.
Ya, boleh, boleh.
oke itu dugaan
Saya dulu, nanti kau.
Jadi setelah tanda tangan MOU antara platform dengan pemerintah, maka hasil produk itu bisa kita rasakan.
Banyak akun di take down, banyak orang masuk penjara, banyak ini itu terasa sekali.
Itu dialami oleh oposisi.
Dan itu sudah rahasia umum, udah orang pada tahu.
Para analisa, para pengamat sudah tahu semua.
Bahwa ini ada masalah besar yang dihadapi oleh petahana dalam rangka untuk menghadapi pemilu.
Dan ini sarannya nanti akan diunduh.
Artinya apa yang diperbuat sebelumnya itu, saya yakin nanti akan dihukum pada waktu pemilu.
Ya, kalau Prabowo nanti yang memang berbuat curang, saya yakin Prabowo akan kalah.
Misalnya ya, kalau Pak Jokowi yang curang nanti kalah dihukum oleh masyarakat.
Itu akan dipilih.
Lihat aja nanti, pemilu akhir ini seminggu terakhir, yang sepi mana, yang ramai mana, itulah hukumannya.
Mas Ismail, ini sekitar kita akan melihat seminggu ke depan prediksi dari drone emprit bagaimana?
mungkin terakhir sedikit ya yang tadi dari mas mustafa tadi
Saya harapannya kan gini, kalau saya perhatikan dari banyak buzzer, influencer dari 02.
Mereka kadang kadang kurang selektif ketika mendapatkan informasi, kurang cross check. Misalnya contoh Ecoboy itu.
Dan saya sepakat nggak perlulah kita menyalahkan Twitter.
Biarkanlah aja, kita bermain saja.
Memang kenyataan banyak informasi yang tidak di filter kemudian langsung di share.
Banyak juga informasi itu sengaja dikirim, dibuat, entah dari siapa, 0345 nggak tahu misalnya.
Pokoknya tiba-tiba jreng ada aja di
Kemudian seolah-olah bagus share.
Akhirnya rugi sendiri.
Apa pun saya kira ini menjadi perhatian dari buzzer-buzzer influencer 02 supaya jauh lebih hati-hati, lebih clean lagi. Nah,
Dan harapan saya nih kalau dari beberapa hari ke depan ini akan all out saya kira.
Akan all out, ibarat sprint udah sisa hari terakhir.
Energi kan akan banyak di sana.
Dan yang akan menarik nih, Mbak.
Dan tentunya hari tenang tidak akan berpengaruh.
Akan berpengaruh.
Ya, yang menarik ini nih.
Survei-survei ini kan hanya bisa sampai beberapa hari kemarin lah.
Seminggu ke depan ini nggak bisa melakukan survei sampai hari H, oke diumumkan, nah hasilnya kondisi seperti ini.
Yang bisa itu salah satunya adalah lewat media sosial.
Apakah ini akan berimpact real gambaran di media sosial yang kita tangkap beberapa hari ke depan?
Dengan kondisi di lapangan.
Ini beberapa waktu yang lalu misalnya di Pilkada DKI, sorry, Pilkada Jawa Barat.
Dan itu ternyata kondisi di lapangan juga sangat besar dan itu hasilnya jauh berbeda dari survei.
Nah, ini saya kira akan dimainkan juga oleh keduanya.
Oke, baik. Menarik melihat keriuhan media sosial.
Terima kasih Mas Ismail sudah di sini.
Bang Tova, terima kasih.
Mas Adrian, terima kasih banyak.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.